Sebentar ya, Bu.
Ibu ini manggil duluan.
Saya jalan dulu, Mak.
Tati udah bikinin kopi.
Sudah, udah siang.
Mubazir udah dibikinin.
Tambah satu lagi.
Bubur kacang hijaunya aja.
Ojak jalan dulu, Mak.
Yaudah lu bawa dah semuanya.
Ini sisa kemarin, kagak jadi kejual.
Iya, lo bawa dah bagiin tuh.
Daripada kagak kemakan.
Jadi 10.000 kan?
Bang, ojek, Bang.
Bisa pakein.
Buburnya jadi, Neng.
Gak jadi, Bang, kelamaan.
Aku udah bikin nasi goreng.
Kacang hijau lebih sehat daripada nasi goreng.
Odi. Pak Odi mau gado-gado?
Enggak, Mbak Surti, saya mau ngajakin Babe mancing.
Ngapa nih? Mancing yuk, Be.
Ayo. Ajak Cimurot kagak?
Ulu-ulu ajak atuh be.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Teman-teman emak pada mau nengok.
Mama mau ikut?
Ke rumah sakit.
Kagak, dirawat di rumah aja.
Jadi ntar kalau habis juhur, emak udah di rumah lagi.
Terus pesanan kue gimana, Mak?
Kan ada saya, Po.
ini bang kasih ya
Bang.
minta di debut

Iya ini, saya kan udah ambilin, Pok.
Mau ke mana lu?
Mau nengokin bapaknya si.
Siti kena stroke.
Bukan, Ali Mubarok.
Oh, Ali Mubarok yang barusan cucunya disunatin.
Ya, Mai, itu mah teman bapak gua.
Gue ikut dah.
Gua kagak jadi ikut mancing.
Dadar gulung bikinan emak.
Kok rasanya begini, Jak?
Kalau dadar gulung rasanya nggak begini, Jak.
Ah, sok tau lu.
Dadar gulung yang kemarin-kemarin lo makan itu biasa.
Ini bikinan emak.
Resepnya pasti luar biasa.
Luar biasa apanya, Jak?
Nggak ada yang luar biasa.
Ini mah sama dengan motor kamu.
Sama hijau kan?
Babenya mana, Pak Odi?
Babe teh pergi sama emak.
Katanya mau besuk temannya sakit.
Pak Odi ndak ikut.
Ulu, ulu, saya mah nggak kenal tuh Mas Surti.
Lagi pergi Pak Haji sama emak.
Katanya nengokin temennya sakit.
Siapa Pak Odi?
Euleuh, euleuh, lupa lagi siapa ya tadi teh.
Jadi mancing nggak kita?
Babe duluan aja dah.
Saya mau ke pasar dulu.
Beli buah buat oleh-oleh.
Bener juga lo, Mai.
Masa besuk yang sakit kagak bawa apa-apaan?
Gue ikut dah.
Mau mana, Jak?
Yang bener, Jak.
Ya kagak lah, mana gue tahu, Tis.
Nanti kalau Neng Raras minta jemput.
Kamu kasih sama si Pur aja ya.
Saya mau deketin si Pur sama Neng Laras.
Ya elah, Tis.
Kita juga deket sendiri.
Bantuin atuh, Jak.
Kan kalau dibantuin bisa lebih cepet deketnya.
Ya, nanti kalau Neng Laras minta jemput.
Kamu kasih ke sipur aja ya.
Ngapain dikasih orang lain?
Masya Allah, Jak.
Kamu kan udah punya Potati.
sampai jumpa lagi